Ya, kita bicara mengenai impor misalnya, sebagai negara agraris atau bahkan negara maritim.
Lahan pertanian di Indonesia belum dapat memenuhi seluruh kebutuhan pokok masyarakat.
Terbukti, Indonesia masih belum bisa keluar dari jeratan importasi bahan pangan.
Karena permintaan domestik yang melampaui jumlah produksi pangan di tanah air.
Dan berikut ini adalah sejumlah komoditas bahan pangan yang memang selain garam katakanlah seperti itu.
Diimpor oleh pemerintah Indonesia dan mengalami peningkatan yang cukup signifikan setiap tahunnya.
Ada apa saja? Kita akan lihat apa saja kemudian bahan-bahan pangan yang ternyata kita harus mengimpor dari luar negeri.
Yang pertama adalah kita lihat dulu adalah ini adalah impor kedelai.
Kalau kita lihat di sini bagaimana grafiknya dari tahun 2012 sampai dengan tahun 2015.
Cukup mengalami peningkatan yang sangat signifikan terutama di tahun 2015.
Ini dilakukan oleh pemerintah Indonesia untuk impor komoditi kedelai yang terus meningkat.
Di tahun 2012 misalnya ada sebanyak 1.220 ton.
Dari impor kedelai yang dilakukan pemerintah dan peningkatan yang sangat besar terlihat dari tahun ke tahun.
Terutama tadi saya sudah jelaskan di tahun 2015 ini.
Dan tahun 2014 jumlah impor kedelai mencapai 1,9 ton.
Sedangkan di tahun 2015 ini mencapai 6,4 ton impor kedelai.
Dan nilai impor yang harus digelontorkan oleh pemerintah ini sebesar 1 miliar US dollar.
Dan negara-negara eksportir.
Kedelai di antaranya adalah Amerika Serikat, Argentina, Malaysia, dan juga Paraguay.
Jadi kedelai pun kita harus impor.
Apalagi yang kemudian diimpor adalah gula tebu.
Nah, ini juga cukup ironis ya ketika kita harus mengimpor gula tebu.
Ini pemerintah bahkan harus merogoh kantung yang cukup dalam untuk komoditi gula tebu.
Nilai impornya ini mencapai 1,5 miliar US.
Asosiasi Gula Indonesia menyebut produksi gula dalam negeri cenderung menurun dalam 3 tahun terakhir. Pada
Misalnya, produksi gula ini hanya 2,2 juta ton.
Dan memang untuk mengimbangi kebutuhan produksi domestik.
Pemerintah pun mengimpor gula tebu dari sejumlah negara seperti Thailand, Brazil, Afrika Selatan, dan juga Australia.
Ini kita bisa lihat grafiknya dari tahun 2014 sampai dengan tahun 2017.
Bagaimana nilai impor gula tebu yang dilakukan oleh pemerintah yang lagi-lagi memang jumlahnya terus naik.
Bahkan di tahun 2017 mencapai 3,4 juta.
Kita bergeser lagi.
Kemudian apalagi yang harus diimpor, impor beras.
Ini juga lagi-lagi cukup ironis karena kita pernah juga mengalami swasembada beras dan disebut juga sebagai negara agraris.
Namun ternyata untuk kebutuhan yang paling utama saja kita harus impor.
Impor beras ini sebenarnya tidak sebesar komoditi yang lain seperti kedelai dan juga gula tebu yang tadi.
Namun beras belakangan ini menjadi perbincangan yang cukup ramai di masyarakat terkait dengan adanya penggerbekan terhadap pabrik beras beberapa waktu yang lalu.
Peningkatan impor beras pun ini hampir sama dengan komoditas lainnya.
Di tahun 2015 misalnya kita akan lihat di sini, pemerintah mengimpor 861 ribu ton beras dari Vietnam, Thailand, India, dan juga Pakistan, Myanmar, dan juga sejumlah negara-negara lain.
Adapun nilai impornya mencapai lebih dari 200 juta USD.
Dan kalau kita lihat lagi di grafik saat ini mengalami peningkatan paling tinggi di tahun 2012, agak turun di tahun 2013.
Kemudian grafiknya mulai agak sedikit naik lagi perlahan di tahun 2018.
Yang angkanya tadi sudah saya jelaskan, nilai impor beras yang dilakukan pemerintah terakhir kita lihat angkanya di tahun 2000.
Kita lihat lagi kemudian di oke, ini adalah faktor-faktor yang memang kita harus melakukan impor.
Atau ini kita sering dengar berbagai macam alasan dari pemerintah kenapa kemudian harus impor.
Yang pertama adalah jumlah penduduk Indonesia.
Kalau kita tahu memang jumlah penduduk Indonesia sangat besar, nomor 4 terbesar di dunia, bahkan mencapai sekitar 200 juta orang jumlah penduduk kita.
Sehingga mungkin membutuhkan ekstra kerja keras yang sangat ekstra untuk bisa memenuhi semua kebutuhan pangan di tanah air internal saja.
Sehingga kemudian kalaupun memang kita gagal untuk memenuhi kebutuhan pangan, kita harus impor lagi-lagi.
Yang kedua adalah iklim yang tidak menentu.
Ada banyak sekali alasan ketika misalnya garam juga karena iklim tidak menentu dan juga panen yang akhirnya gagal.
Ini yang kemudian menyebabkan stok yang kita punya untuk pangan akhirnya berkurang sehingga tidak bisa memenuhi kebutuhan dalam negeri dan harus impor.
Dan yang ketiga adalah luas lahan pertanian yang semakin sempit.
Dan yang keempat, ini juga menjadi faktor ternyata biaya transportasi yang cukup mahal.
Namun faktor faktor impor ini juga sempat dipertanyakan oleh sejumlah kalangan karena memang kalau memang alasannya adalah iklim yang tidak menentu.
Tentu yang dibutuhkan adalah modernisasi dari alat alat yang digunakan oleh para petani.
Sehingga ketika iklim tidak menentu, tidak kemudian mengganggu stok pangan yang ada dan lagi-lagi impor menjadi solusi pertama.
Dan juga solusi yang dianggap selalu menjadi hal hal yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga lagi-lagi kita harus impor, impor, dan juga impor untuk sejumlah kebutuhan pangan untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.